Ke informasi berikutnya, ini Fani terkait dengan keresahan dari nasabah Bank Mandiri, termasuk saya sendiri terkait kemarin adanya terjadi kesalahan ataupun pemeliharaan dari sistem IT ya.
Di mana pada Sabtu 20 Juli, Bank Mandiri mengalami gangguan sistem yang mengakibatkan banyaknya nasabah tidak dapat menggunakan pelayanan perbankannya, bahkan ada yang mengaku saldo tabungannya berkurang tanpa penjelasan.
Kini PT Bank Mandiri Tbk mengumumkan pelayanannya sudah kembali normal setelah perangkat keras yang bermasalah sudah diperbaiki.
Sempat terjadi gangguan sistem pada hari Sabtu, PT Bank Mandiri Tbk mengatakan layanan perbankannya kini sudah kembali normal.
Pengumuman ini disebarluaskan lewat cuitan akun Twitter resmi Bank Mandiri yang sekaligus menyampaikan permintaan maaf atas ketidaknyamanan nasabah.
Serta janji untuk meningkatkan mutu.

Menanggapi gangguan yang terjadi, Bank Indonesia pun meyakinkan para nasabah agar tidak panik karena setiap bank memiliki prosedur untuk mengatasi masalah sistem layanan.
Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia, Oni Wijanarko, mengimbau nasabah untuk mengkonfirmasi langsung ke pihak bank jika mengalami masalah agar tidak termakan informasi tidak benar.
Kalau nasabah menghadapi situasi yang seperti itu, segera konfirmasi ke banknya.
Supaya tidak termakan informasi yang tidak benar dan berlebihan. Yang kedua,
Jangan khawatir juga bahwa Bank Indonesia itu ada aturan-aturan mengenai pemeliharaan sistem.
Kita yakin bank-bank yang besar pasti punya business continuity plan.
Jadi ada keberlangsungan operasi.
Data dari nasabah selalu dipisah biasanya.
Sehingga ya kalau yang satu ada masalah.
Yang satu betul, sehingga koreksinya lebih mudah.
Pada Sabtu, nasabah mengalami masalah saat hendak menggunakan layanan perbankan Bank Mandiri.
Di berbagai kota, termasuk Jakarta hingga Balikpapan, Kalimantan Timur,
Banyak nasabah tidak bisa menggunakan ATM, tidak bisa transaksi lewat m-banking, hingga saldo tabungan berkurang.
Belum bisa ngecek, belum bisa.
Kita juga melihat semua ATM begitu masuk, semua tidak nonaktif gitu.
Makanya saya nggak berani masukin kartu saya.
Nggak bisa dipakai semua, Kak.
sudah bisa dipakai semua bu ya
Corporate Secretary Bank Mandiri Rohan Hafas mengatakan, kesalahan terjadi karena kerusakan hardware atau perangkat keras yang mempengaruhi layanan perbankan.
Investasi sementara semacam defect di hardware, salah satu hardware yang memori defect lah.
Bahasanya mereka memory device.

jadi dia tidak bisa error saldo saldonya ketika di defect
Error saldo-saldonya ketukar antara nasabah A, nasabah B gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.